Dan hari Senin kemarin merupakan hari terakhir pembayaran tebusan 4 dari 7 anak buah kapal tunda Charles yang disandera di Laut Sulu, Filipina Selatan.
Keluarga ABK saat ini hanya bisa pasrah dan mempercayakan pembebasan ABK kepada pemerintah.
Kerabat anak buah tunda Charles Senin sore berkumpul di posko korban sandera di Sungai Lais, Kecamatan Sambutan, Samarinda, Kalimantan Timur.
Senin 15 Agustus merupakan batas pembayaran tebusan untuk 4 dari 7 ABK yang disandera kelompok Al-Habsyi Misaya.
Sebelumnya pada 26 Juli, kelompok Al-Habsyi Misaya, salah satu faksi kelompok Abu Sayyaf, mengirimkan pesan pada salah satu anggota keluarga melalui telepon dan SMS.
Penyandera meminta agar perusahaan pemilik kapal dan pemerintah Indonesia segera menebus 4 dari 7 ABK yang mereka sandera.
Tebusan yang diminta sebesar 250.
Juta peso atau sekitar 69 miliar rupiah.
Jika tebusan tidak dibayar, penyandera mengancam membunuh 4 ABK tersebut.
Keluarga pasrah dan mempercayakan sepenuhnya pembebasan para ABK pada pemerintah dan perusahaan.
Kalau harapan kami, harapan besar, tidak ada lagi berharap, harus pastilah supaya keluarga ini bisa berkumpul kembali.
Anak saya, suami ibu-ibu ini, semua yang ada di sana.
Bawa pulang lah ke Indonesia.
namanya hidup mati itu di tangan tuhan
cuma kita yakin kali itu terus siapapun pemerintah siapapun tidak akan bisa menjamin itu
Yakinkan itu terus ya.
Pun pemerintah atau siapa pun tidak akan bisa menjamin itu kan, namanya penjahat ya penjahat aja. Cuma kita ya dari dasar diri kita aja sih harus bisa menguatkan diri bahwa mereka pasti akan pulang. Pada 22 Juni 2016, tiga
Awak kapal tunda Charles disandera dua kelompok bersenjata di Filipina Selatan. David Andriawan.